Partai Nasdem membantah telah meminta sejumlah kursi kabinet pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Nasdem menyatakan soal menteri adalah hak prerogatif presiden.
Hal itu membantah pernyataan kader Nasdem Taufikul Hadi yang menyatakan Nasdem menyodorkan 11 nama calon menteri.
Jadi untuk tegasnya Nasdem tidak pernah mengajukan nama dan menyerahkan sepenuhnya itu dalam diskresi Presiden.
Namun ya, kalau dari PKB ada banyak kadernya 10 bahkan bisa lebih, dari Nasdem juga banyak profesionalnya.
Dari PDIP banyak, dari Golkar banyak, dari P3 banyak, dan partai-partai koalisi lainnya itu banyak.
Maka saya kira itu hal yang baik untuk Pak Jokowi karena dia mempunyai pilihan yang banyak.
Lalu juga hal yang baik ya bagi Indonesia, karena ternyata Indonesia punya kader-kader profesional.
Dari partai politik itu banyak.